Kinerja dari Komisi Pemberantasan Korupsi kembali disorot setelah Lembaga Swadaya Masyarakat atau LSM Indonesia Corruption Watch atau ICW memberikan nilai E terhadap kinerja penindakan KPK, Kejaksaan, dan Polisi.
Menanggapi penilaian ICW, KPK menyebut ICW salah data.
Apa indikator penilaian ICW terhadap KPK dan sejauh mana KPK mencapai target menangani perkara korupsi?
Untuk menambahnya ini sudah bergabung bersama saya dua narasumber dan dari luar studio melalui sambungan Zoom.
Yang pertama Ali Fikri, juru bicara KPK. Selamat malam, Bang Ali.
Selamat malam Mas Ferdi, Assalamualaikum.
Waalaikumsalam, terima kasih sudah bergabung dengan kita malam ini.
Dan ada Mas Wana Alamsyah, peneliti Indonesia Corruption Watch. Selamat malam, Mas Wana.
Selamat malam, Mas Ferdi.
Ya, terima kasih.
Kasih juga sudah bergabung dengan kita malam ini.
Langsung saja sepertinya kita bahas soal ini ya, topik kita malam ini.
Saya ke Mas Wana dulu.
Mas Wana, ada catatan kritis dan juga evaluasi terhadap kinerja KPK.
Apa kemudian tolak ukur yang dipakai sehingga kemudian ada nilai E gitu ya?
Atau ada rapor merah terhadap kinerja KPK khususnya di semester 1 tahun 2020? Silakan, Mas.
Ya, terima kasih Mas Ferdi.
Mungkin saya perlu mengklarifikasi terlebih dahulu.
Pemantauan yang dilakukan oleh ICW ini bukan dalam semester 1, tapi dalam satu tahun terakhir dan sejak
Januari hingga 31 Desember.
Yang buat kami melakukan pemantauan adalah karena belum transparannya dan akuntabelnya.
Tindakan kasus korupsi yang dilakukan oleh penegak hukum.
Yakni di kepolisian, kejaksaan,
Dan juga kpk.
Apa variabel yang kami pantau begitu.
Variabel yang kami pantau adalah kasus-kasus korupsi yang masuk di dalam tahap penyidikan dan telah ada penetapan tersangka.
Ketika ada satu kasus yang masuk dalam tahap penyidikan lalu kemudian belum ada tersangka yang ditetapkan, itu kami tidak melakukan pencatatan.
Nah, dalam konteks KPK, kami memantau sejak tahun.
Masih.
Sejak Januari hingga Desember, kami menemukan hanya ada 15 kasus korupsi yang ditangani, yang masuk dalam penyidikan dan sudah ada penetapan tersangkanya.
Apa perbandingan yang kami gunakan?
Kami menggunakan data dari Kemenkeu, yaitu DIPA, daftar isian pelaksanaan anggaran tahun anggaran 2020.
Yang mana di dalam tersebut itu tercantum jumlah kasus yang perlu dituntaskan oleh KPK.
Ada sekitar 120 kasus begitu.
Dan dari situ kami melihat apakah target yang tercantum di dalam DIPA ini sudah sesuai dengan kerja-kerja yang selama ini KPK lakukan setidaknya sepanjang satu tahun.
Sebab kalau kita coba kerucutkan atau coba detilkan anggaran kasus yang dikelola oleh KPK dalam konteks melakukan penyidikan.
Atau penindakan kasus korupsi itu ada sekitar 244,5 juta rupiah satu kasusnya.
Sehingga ketika kita coba melihat dalam rentang waktu satu tahun ini,
Lalu kemudian kita coba bandingkan dengan DIPA-nya atau dengan targetnya.
Kami melihat bahwa kerja KPK selama satu tahun ini masuk dalam kategori E begitu atau sangat buruk.
Yang mana target persentasenya hanya 13%.
Artinya variabel dan tolak ukurnya sudah benar begitu ya, Bang Wana ya?
Dan kami pun juga menggunakan tiga indikator untuk menilai kinerja setiap penegak hukum.
Yang pertama berdasarkan kuantitas.
Kasus yang mencapai target atau yang ditargetkan kepada KPK begitu yang dapat ditangani.
Kemudian terkait dengan kualitas penanganan kasus.
Kualitas penanganan kasus kita melihat dari 15 kasus korupsi yang disidik dan telah ada penetapan tersangkanya,
Itu 7 di antaranya adalah hasil operasi tangkap tangan.
Lalu kemudian 7 kasus lainnya adalah pengembangan kasus.
Pengembangan kasus yang dimaksud adalah kasus tersebut itu bukan disidik pada tahun 2020.
Melainkan pada tahun sebelum-sebelumnya.
Dan satu kasusnya lagi itu penyidikan baru begitu.
Dari OTT, 7 pengembangan kasus, dan 1 kasus baru yang disidik di tahun 2020.
Itu dari kualitas penanganan kasus.
Dalam konteks profesionalisme tindakan kasus korupsi, kami mencatat setidaknya ada empat hal.
Yang pertama, kita mungkin bisa mengakses situs web KPK.
Ada sekitar 149.

Perkaranya itu merupakan kasus carry over dari tahun 2019.
Lalu kemudian di 34 kasus lainnya ini pada tahun.
Nah, dari kondisi tersebut kan kita mencatat bahwa ini ada.
Mengapa KPK bisa mengatakan bahwa ada sekitar 149 kasus yang disidik begitu.
Pertama. Poin yang kedua adalah kasus yang di carry over ini kami menduga ada dua tujuan.
Yang pertama tentunya kasus korupsi tersebut akan dilanjutkan hingga tahap persidangan.
Namun dugaan yang kedua adalah.
Jangan-jangan kami menduga bahwa kasus korupsi yang di carry over ini berpotensi di SP.
Kita melihat presiden kemarin bagaimana kemudian kasus BLBI.
Yang mana kasus BLBI tersebut itu merupakan kasus yang di carry over.
Masuk di dalam 49 kasus korupsi yang tadi KPK sampaikan.
Ketiga, satu hal yang penting adalah bagaimana kemudian fenomena kebocoran.
Surat perintah dalam konteks penanganan kasus.
Dan ini yang menjadi catatan penting juga.
Bahwa kemudian ternyata bukan tahun 2021 aja muncul.
Kebocoran surat perintah.
Tapi kemudian di tahun 2020.
Kita mengingat bagaimana kemudian surat perintah penyelidikan itu bocor ketika kasusnya Harun Masiku.
Begitu. Dan ini yang catatan penting juga yang perlu kita ketahui secara bersama.
Oke, Mas Wana sudah memaparkan begitu ya secara data.
Walaupun beberapa di antaranya masih ada yang bersifat dugaan.
Saya langsung ke Bang Ali, bagaimana KPK merespon ini?
Datanya sudah lengkap.
Variabelnya sudah ada.
Tolak ukurnya juga sudah dipaparkan.
Baik, Mas Ferdi.
Bahwa KPK tentu menerima saran masukan dari masyarakat.
Terkait dengan kerja kerja KPK ya.
Tetapi yang kami sayangkan adalah ini persoalan data yang dimunculkan oleh teman-teman ICW.
Dan kemudian dipublikasikan.
Kalau saya bertanya kepada Mas Wana.
Apakah di data Mas Wana ada perkara atau kasus yang berhubungan dengan
Penyidikan dugaan korupsi Mandala Krida misalnya.
Apakah ada data Mas Wana sekarang ini?
Perkara yang berhubungan dengan dugaan korupsi di Mimika, Papua.
Apakah kemudian ada juga data di Mas Wana?
Tindak pidana korupsi.
Yang ada di PTPN 11 misalnya.
Dan masih banyak lagi.
Oke, saya minta pertanyaan itu dijawab dulu, Mas Ferdi.
Mas Wana, bagaimana menjawabnya?
Anda punya data yang diminta oleh Bang Ali tidak?
Terkait dengan korupsi di Papua tadi saya mendengarnya.
Ya, kalau begini.
Salah satunya itu. Ambil.
Ada tidak?
Sebelumnya nanti saya jelaskan lebih jauh ya.
Ini pertanyaan simpel dulu.
Pertanyaan simpel kami ya.
Tersebut itu disampaikan secara terbuka.
Oleh KPK di siaran persnya.
Ada tidak data Mas Wana itu terkait ini?
Punya data tidak soal itu?
Anda punya data tidak yang diminta oleh Bang Ali?
Soal beberapa kasus yang disebutkan.
Yang juga sudah ditangani oleh KPK?
Salah satunya yang di Timika begitu?
Ya, yang di Mimika di dalam kasus kami itu tidak terpantau. Gitu. Nah,
Cukup, Mas Ferry, cukup. Saya kira.
Itu hanya contoh satu saja.
Itu yang di Papua tidak ada.
Yang di Yogyakarta Mandala Krida tidak ada.
Yang PTPN tidak ada.
Yang di Oku Sumsel tidak ada.
Artinya apa, Mas Ferdi?
Bahwa kami ingin sampaikan.
Sekali lagi, kritik dan saran atas kinerja KPK.
Kami sangat terbuka menerima.
Tetapi dengan data informasi yang valid.
Karena ini disampaikan kepada masyarakat.
Ya, ini disampaikan kepada masyarakat.
Oleh karena itu, berikutnya saya ingin sampaikan begini, Mas Ferdi.
Apa yang disampaikan oleh Mas Wana tadi.
Ternyata ada terminologi yang berbeda.
Di samping tadi data ya.
Terkait dengan istilah kasus dan perkara gitu.
KPK 3 tahun belakangan.
Bahkan di bawah 120 per.
Cara. Nah, saya hanya
Makanya kemudian saya sampaikan.
Kami sampaikan tahun 2020.
Di Desember tanggal 30 Desember 2020.
Sudah kami sampaikan bahwa.
Perkara yang ditangani KPK.
Dalam proses penyidikan.
Artinya sudah ada tersangkanya.
Ada 91 perkara.
Perkara dengan 109 tersangka.
Dan seterusnya sampai eksekusi 108 perkara.
Oleh karena itu.
Apa yang disampaikan oleh Asmara di data yang sudah dipublikasikan.
Jadi Anda mengatakan bahwa kemudian data Kesimpulan yang.
Dari data yang keliru tentu.
Kesimpulannya juga keliru.
Itu yang berikutnya. Berikutnya ya Mas.
Ada beberapa hal juga yang ingin kami sampaikan.
Dan klarifikasi terkait dengan ini.
Bagi kami yang terpenting adalah.
Tidak hanya kemudian fokus penindakan.
Ke operasi tangkap tangan misalnya.
Kalau kemudian KPK tidak melakukan operasi tangan,
Maka kalau teman-teman ICW sampaikan.
Ini yang sangat keliru besar.
Karena sesungguhnya pemberantasan korupsi itu.
Tidak hanya penindakan.
Di sana ada pencegahan.
Ada koordinasi, supervisi, dan lain-lain.
Bahwa data yang disampaikan KPK ini.
Dari ICW ini keliru dan salah.
Ya, karena satu contoh tadi.
Apakah di Mimika Papua ada?
Ternyata tidak ada.
Belum saya tanya Mandala Krida.
Tidak ada pasti.
Tapi yang sisanya yang tadi disebutkan.
Kasus-kasus yang tadi.
perkara perkara yang sebelumnya
Itu benar adanya. Data yang disampaikan oleh teman-teman ICW ini validitasnya diragukan.
Seharusnya bertanyalah kepada kami.
Kami membuka ruang diskusi.
Bahkan kami juga.
Dari teman-teman ICW.
Dan kami sudah jelaskan.
Bahwa target penanganan KPK.
Adalah 120 perkara.
Bukan 120 kasus.
Ini yang menjadi catatan penting.
Data yang Anda paparkan.
Tolak ukur dan variabelnya.
Begitu yang disampaikan.
Anda sebenarnya mendapatkan data ini.
Tidak pernah berkomunikasi.
Begitu atau bagaimana?
Kemudian ini bisa disimpulkan?
Begini, dalam konteks informasi.
Seharusnya kita patut untuk mempertanyakan.
Bagaimana keterbukaan informasi.
Yang dilakukan oleh KPK.
Kalau seandainya KPK bilang bahwa.
Ada kasus yang disidik di Mimika.
Mengenai gereja King Mile.
Mile ya kalau tidak salah.
Itu siapa penyidiknya?
Apakah tersebut pernah disampaikan?
Dalam websitenya KPK.
Tolak ukur kami sederhana.
Apakah informasi tersebut
Jika itu tidak disampaikan.
Ya, tadi jelas.
Kami mencatat informasi.
Mengenai kasus yang masuk.
Di dalam tahap penyidikan.
Dan sudah ada penetapan tersangka.
Mungkin Pak Ali juga bisa langsung jawab.
Tersangka yang ditangkap.
Pada kasus King Mill.
Apakah informasi tersebut disampaikan?
Dalam siaran persnya ICW.
Kalau jawab saling.
Chit chat begini nggak selesai.
Tadi yang seperti awal dikatakan.
Bahwa memang ada beberapa data yang dipaparkan.
Berdasarkan beberapa sumber begitu ya.
Tapi juga ada yang sifatnya masih dugaan.
Ini mungkin yang harus diperbaiki.
Tapi bagaimana kemudian.
Bang Ali menilai?
Atau instrumen yang digunakan oleh KPK.
Dalam catatan ICW ini.
Tidak satupun yang bisa.
Ke hal-hal yang cukup.
Artinya masih lemah.
Ott juga dikasih nilai E.
Penindakan juga masih nilainya E begitu.
Merah semua, bagaimana menjawab ini?
Mas Ferdi, bagi kami yang terpenting.
Kami akan bekerja yang terbaik.
Sesuai dengan aturan hukum.
Untuk menuntaskan tugas-tugas.
Agenda-agenda pemberantasan korupsi.
Sebaik mungkin sesuai dengan aturan hukum.
Itu yang terpenting ya.
Kami tidak ingin berpolemik dan memperdebatkan.
Lebih jauh terkait dengan data ini.
Karena kami sudah sampaikan dengan jelas.
Pada tanggal 30 Desember 2000.
Dan ini sudah dipublikasikan secara luas.
Dan terbuka untuk umum.
Semua orang bisa melihat, mendengar, dan mengakses.
Tetapi kalau kemudian teman-teman ICW.
Tidak mempercayai dengan data yang kami miliki.
Itu menjadi urusan.
Teman-teman ICW sendiri.
Saya kira begitu.
Kemudian yang kedua.
Yang terpenting berikutnya adalah.
Apa yang disampaikan oleh teman-teman ICW.
Perkara yang di carry over.
Bahwa perkara ini kan terus berjalan ya.
Tidak diputus oleh.
Masa periode kepemimpinan.
Ada 91 perkara.
Dengan 109 tersangka.
Dan sisa perkara.
Sampai dengan tahun 2020.
Oleh karena itu ada 200.
Di tahun 2020.
Yang sedang dikerjakan oleh KPK.
Ini terus berjalan.
Sampai kemudian kapan pun selesai perkaranya.
Karena kita tahu di KPK.
Pernah juga ada perkara.
Sampai kemudian 5 tahun.
Dan tahun ke-6 selesai.
Contohnya yang kemarin sudah dilakukan penahanan.
Tentu ini juga ingin kami sampaikan.
Kami melakukan evaluasi.
Secara menyeluruh dan mendalam.
Bagaimana kemudian kerja kerja.
Di bidang penindakan ini.
Kapan tersangka itu diumumkan?
Ini kan hanya persoalan teknis.
Dari beberapa kejadian-kejadian.
Yang telah lalu dan tentu ini dalam rangka.
Perbaikan kerja kerja KPK ke depan.
Itu yang terpenting.
Oke, Bang Ali, artinya kemudian.
KPK, tidak hanya kasus-kasus yang
Tadi dianggap cuma hanya kasus-kasus.
Biasa saja begitu.
Ini juga akan terus ditelusuri.
Walaupun juga memakan waktu yang cukup lama. Kita.
Jeda dulu sejenak.
Masih dengan Bang Ali dan juga.
Wana dari ICW setelah.
Pariwara berikut ini.
Malam ini masih dengan Mas Wana dan juga Bang Ali.
Di sambungan Zoom kita dari luar studio.
Mas Wana, tadi sudah disampaikan.
Bahwa kemudian ada beberapa.
Data yang keliru.
Tapi juga ditegaskan bahwa.
Fokus untuk menangani kasus-kasus.
Yang tidak hanya kasus.
Yang mungkin dianggap kasus biasa.
Begitu ya dari publik.
Yang melibatkan orang orang penting.
Di negara ini.
Kalau dari catatan Anda bagaimana?
Kemudian menyorot soal ini.
Sudah ditangani dengan.
Baik oleh KPK.
Atau ada catatan tertentu soal ini?
Ya, di tahun 2000.
Setidaknya dari 15 kasus yang kami pantau,
Itu KPK belum menerapkan.
Atau menyita aset-aset koruptor.
Jika kita bandingkan.
Dengan penegak hukum lain.
Misalkan kami hanya mencatat.
Dari tiga institusi penegak hukum.
Atau mengenakan pasal pencucian uang.
Terhadap kasus korupsi.
Itu hanya di kejaksaan saja.
Ada tiga kasus begitu.
Selebihnya itu di.
Kepolisian dan juga KPK.
Itu tidak menggunakan.
Dan ini kan kita bisa melihat bagaimana.
Sisi KPK dalam konteks.
Soal pencucian uang.
Terhadap suatu kasus.
Ini pun juga tidak berjalan secara linear. Gitu. Oke, Anda ingin.
Mengatakan.
Bahwa instrumen yang dipakai KPK ini.
Tidak menimbulkan efek jerah.
Iya, benar sekali, Mas.
Oke, saya ke Bang Ali.
Instrumen dari KPK terhadap kasus kasus.
Yang ditangani tidak memberikan efek jerah.
Ada yang salah dengan ini katanya, Bang.